Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Sebagai seorang muslim, tentu kita mendambakan generasi masa depan yang taat kepada Allah dan Rasulnya.
Bahkan tentu kita berharap kita menjadi bagian dari salah satunya.
Namun di tengah kondisi dunia dengan fitnah akhir zamannya yang luar biasa,
Mencetak anak-anak atau bahkan menjadi bagian dari generasi Robani.
Tentu menjadi tantangan yang sama sekali tidak mudah.
Namun seperti yang diriwayatkan dalam sebuah hadis.
Anak adalah hasil jerih payah orang tuanya.
Maka kita berharap semoga Allah memudahkan dan menguatkan kita.
Dalam memberikan yang terbaik dalam mendidik anak-anak kita, insya Allah.
Nah pemirsa, insya Allah hari ini kita akan membahas tema yang sangat penting.
Terkait anak adalah cerminan orang tua.
Tentu saja bersama Ustadz kesayangan kita semua.
Assalamualaikum Ahilman.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Segar sekali hari ini.
Siap berbagi ilmu?
Boleh, insya Allah.
Nah, pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan,
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Ahilman, jadi betul ya?
Anak itu adalah cerminan orang tuanya.
Misal, kalau anaknya males.
Itu berarti harus muhasabah.
Orang tuanya bisa jadi males.
pertama saya ingin mengutip
Pertama saya ingin mengutip.
Perkataan dari Nabi SAW.
Kullu mauludin yuladu alal fitrah.
Setiap anak yang lahir itu.
Dalam keadaan fitrah.
Maka keadaan orang tuanya lah.
Yang membuat dia.
Yahudi, Nasrani, dan Majusi.
Ini menggambarkan kepada kita.
Bahwa peran orang tua itu sangat penting.
Akan menjadi pohon yang seperti apa?
Kualitasnya tergantung akarnya.
Nah, maka akar itu adalah orang tua.
Dan pohon serta batang dan daun serta buah itu.
Adalah anak-anak yang kemudian hadir.
Dari keluarga itu.
Orang tua punya peran penting.
Mau dibawa ke mana?
Anak-anak kita tergantung orang tua.
Mau dibuat seperti apa?
Dari awal kita harus memastikan.
Bahkan jauh-jauh hari sebelum kita menikah.
Saat kita mau mencari pasangan juga.
Sosok sosok yang saat aku menikahi dengan dia.
Dia bisa menjadi orang tua yang baik.
Untuk anak-anak kita gitu.
Jangan hanya sekedar nyari istri.
Tapi juga harus nyari calon ibu.
Yang kelak dia akan mendidik.
Anak kita dengan baik gitu.
Perempuan juga sama.
Jangan hanya sekedar nyari suami.
Yang akan menjadi.
Pemimpin di keluarga.
Peran orang tua menjadi penting.
Ada bahasa begini.
Solehkan diri sebelum solehkan anak.
Didik diri sebelum didik anak.
Karena anak akan menjadi seperti apa.
Tergantung orang tuanya. Ya.
Anak akan dicetak seperti apa?
Mau jadi apa?
Tergantung orang tua.
Nah, di awal.
Tapi pada perjalanannya.
Anak itu berpotensi.
Empat status bagi orang tuanya.
Anak bisa menjadi perhiasan bagi orang tuanya.
Harta-harta dan anak-anak.
Apa itu perhiasan?
Sesuatu yang membanggakan bagi orang tua.
Anak itu berpotensi menjadi qurrota a'yun.
Penyejuk hati, penyejuk mata.
Lagi punya masalah.
Orang tua bisa lebih tenang perasaannya.
Ketika lihat siapa?
Ada yang ketiga dan keempat.
Anak itu berpotensi menjadi fitnah bagi orang tuanya.
Yang bikin salah anak.
Tapi orang tua kebawa.
Yang melakukan kasus kriminal anaknya.
Tapi ayah kebawa-bawa.
Malah kemudian diungkit-ungkit semuanya.
Karena kelakuan anak.
Maka anak jadi fitnah bagi orang tua.
Kadang tidak sedikit.
Orang tuanya sedang sibuk bekerja.
Tapi kemudian anak berbuat salah.
Yang ditanya siapa?
Ada yang keempat, nauzubillah.
Anak bisa menjadi musuh bagi orang tuanya.
Dulu kita mungkin sering mendengar ya.
Ada anak yang meminta sesuatu kepada orang tua.
Tapi orang tuanya nggak bisa belikan.
Ujungnya membunuh orang tuanya.
Ujungnya melakukan sesuatu yang tidak baik.

Kita pernah baca atau lihat berita.
Ada seorang anak yang berani memenjarakan ibunya.
Anak bisa menjadi musuh bagi orang tuanya.
Maka melihat empat status itu.
Ada beberapa potensi yang bisa terjadi kan.
Maka tugas orang tua penting.
Untuk bisa belajar menjadi orang tua yang baik.
Maka pendidikan parenting itu menjadi penting dihadirkan.
Setiap saat, setiap waktu.
Dan menurut saya nggak ada yang namanya orang tua junior, orang tua senior.
Karena masing-masing orang tua diuji dengan ujiannya masing-masing.
Betul atau tidak?
Anak baru satu, ujiannya lain.
Anak dua lain.
Anak kita udah punya mantu, lain.
Udah punya cucu lain lagi.
Jadi pembelajaran jadi orang tua itu penting.
Maka apakah anak itu cerminan dari orang tua?
Dan ini yang harus menjadi highlight bagi kita.
Memastikan bagaimana kita menjadi orang tua yang baik.
Agar bisa punya anak yang baik.
Jadi akhlak itu penting. Penting.
Jadi kalau misalnya anak ini memang.
Apa ya bahasanya, berantakan akhlaknya.
Tidak benar akhlaknya.
Itu berarti yang harus muhasabah juga orang tuanya.
Dan ini kalau ada satu kisah bagus sekali.
Jadi ada kisah dulu zaman tabiin namanya Mubarok namanya.
Nah, Mubarok ini punya pekerjaan.
Tukang jagain kebun kurma.
Nah, singkat cerita.
Majikannya datang satu kali.
Majikannya bilang begini.
Wahai Mubarak, carilah untukku kurma yang paling bagus di kebun ini.
Apa jawaban Mubarok?
Tapi dia gak bergerak.
Kata tuannya, Mubarok, cari kurma yang paling baik.
Yang paling enak di kebun ini.
Sampai ketiga kali ditanya terus.
Wahai Mubarok, kenapa engkau diam terus? Carilah kurma yang paling baik.
Apa jawaban Mubarok itu?
Aku tidak tahu di kebun ini kurma mana yang paling enak.
Bukankah engkau bertugas di sini setiap saat?
Bukankah engkau menjaga kebun kurma ini setiap waktu?
Kenapa engkau jawab tidak tahu?
Apa jawaban Mubarok?
Aku hanya diberikan tugas.
Untuk menjaga kebun kurma ini.
Dan selama aku tinggal di sini.
Aku tidak berani mencicipi kurma di sini.
Karena aku tidak memiliki kewajiban untuk itu.
Kalaupun aku mau mencicipi.
Aku akan bilang kepada dirimu.
Itu yang si majikan tadi.
Terkaget-kaget dan terpesona dengan akhlaknya Mubarak.
Udah mikirnya ini loh.
Udah suuzon aja Ahilman. Ini jangan-jangan.
Ketika ditanya, kenapa?
Kok bisa gitu?
Maka si majikan tadi kemudian terpesona begitu.
Benar, Mubarok seperti itu.
Nah, singkat cerita apa kata si majikan?
Aku punya seorang anak gadis di rumahku.
Dan sudah banyak orang yang melamar putriku.
Tapi putriku enggan dan tidak mau.
Aku merasa bahwa dirimu.
Dengan segala kejujuranmu ini.
Lantas pantas untuk mendapatkan putriku.
Maka singkat cerita.
Majikan tadi menceritakan kelakuan Mubarok kepada putrinya.
Eh, putrinya mau.
Apa kata putrinya?
Baik ayah, aku ingin dengan Mubarok.
Akhirnya putrinya menikah dengan Mubarak.
Apa yang terjadi?
Karena bersumber dari ayah yang jujur.
Maka lahirlah seorang tabiin yang luar biasa.
Itu berangkat dari ayah yang jujur.
Dari ibu yang mau menerima kejujuran dari seorang suaminya.
Ini yang tadi Ahilman sampaikan.
Bahwa pentingnya memilih benih di awal.
Pentingnya memilih calon pasangan kita.
Bukan hanya menjadi pasangan kita.
Tapi calon orang tua yang baik buat anak anak kita.
Karena anak cerminan orang tuanya.
Apa yang orang tuanya tanam, itulah nanti.
Yang akan dipanen oleh anak anak dalam kehidupannya.
Ahilman, tapi misalnya begini.
Ada orang tua yang mungkin tahu ya.
Dia sadar bahwa saya iya, kayaknya saya kurang dalam mendidik anak.
Saya mungkin terlalu mementingkan segala sesuatu yang sifatnya materialistik misalnya.
Jadi saya mungkin kurang perhatian.
Sehingga anaknya mungkin secara akhlak juga tidak terlalu bagus misalnya.
Apa yang perlu dilakukan?
Artinya kan masih ada harapan kan?
Kita nggak boleh putus harapan juga kan dalam mendidik anak.
Misalnya kita tahu kita salah.
Kita harus perbaiki itu kan sebenarnya.
Jadi kemampuan kita sebagai orang tua ada batasnya.
Tapi kekuasaan Allah tidak ada batasnya.
Saat kita menjadi orang tua.
Hendaklah kita melibatkan Allah di dalamnya.
Untuk membimbing kita dalam mendidik anak kita.
Jadi kekuatan yang paling tinggi, yang paling besar.
Yang dimiliki oleh orang tua untuk mendidik anak.
Bukan hanya tubuhnya.
Tapi lantunan doa yang kita panjatkan kepada Allah.
Yang bisa merubah keadaan anak kita.
Nah, pertanyaannya adalah.
Duhai orang tua.
Berapa banyak kita mendoakan anak kita?
Jangan kita terlalu sibuk ingin menuntut anak kita A, B, C, dan seterusnya.
Tapi kita lupa untuk meminta kepada Allah.
Agar Allah lembutkan hati anak kita.
Yang melembutkan hati siapa?
Yang mengatur kehidupannya siapa?
Kenapa harus kemudian kita selalu merasa pede dengan kemampuan kita?
Nah, ini yang harus digarisbawahi.
Maka Nabi Ibrahim alaihissalam itu.
Di antara doa yang beliau selalu bacakan itu kan. Rabbana.
Hablana min azwajina wa.
Seorang Nabi Ibrahim saja.
Yang secara kemampuan pasti lebih hebat dibanding kita.
Tapi masih menyertakan doanya.
Dalam mendidik anak.
Karena beliau paham.
Hanya Allah yang bisa merubah keadaannya.
Dan apa yang terjadi?
Berkat doa, berkat didikan yang baik orang tua.
Anaknya Nabi Ibrahim jadi nabi semua kan.
Dan itu menggambarkan kebaikan orang tua.
Dan keturunannya sampai Nabi Muhammad.

Pemirsa, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Anak Cerminan Orang Tua.
Ahilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan yang masuk dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh

Sekarang ini banyak orang tua yang lebih mementingkan.

Kira-kira bagaimana ya supaya imbang atau idealnya bagaimana?
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mbak Nurul nih, bagaimana Ahilman?
Iya, memang sebaiknya tidak ada dikotomi lah antara pendidikan agama atau umum gitu.
Keduanya bisa saling.
Bersinergi dan saling.
Tentu pendidikan agama.
Harus menjadi fondasi dasar.
Yang perlu dihadirkan.
Man aroda dunia.
Wa man aradal akhirata.
Barang siapa yang mau mendapatkan.
Kebahagiaan dunia dengan ilmu.
Dan barang siapa yang mau mendapatkan.
Kebahagiaan akhirat dengan ilmu.
Dan barang siapa yang mau dua-duanya dengan ilmu.
Di situ kalimat ilmunya ada alif lam di depannya.
Berarti menunjukkan ilmu khusus.
Ilmu apa? Ilmu agama.
Maka kalau kita belajar dunia.
Misalnya, jadikan ilmu dunia itu.
Atau ilmu umum itu.
Sebagai cara kita untuk mengenal Allah.
Kalau kita belajar.
Makin jadi lebih yakin kekuasaan Allah.
Kalau kita belajar.
Ilmu biologi kita juga.
Makin yakin tentang ciptaan Allah dalam tubuh kita.
Dan dalam makhluk hidup yang ada di sekitar kita.
Ini kan bisa kita hadirkan.
Fondasi utama untuk orang tua.
Dalam mendidik anak itu pastikan.
Di awal pendidikan tauhidnya dihadirkan.
Pendidikan syariahnya juga dikuatkan.
Yang ketiga, pendidikan akhlaknya juga dihadirkan.
Lebih detailnya bisa dilihat di surat.
Sampai 19 itu ada rangkaian nasihat Luqman tentang pendidikan anak.
Yang bisa dihadirkan.
Maka kan sekarang sudah banyak.
Beberapa sekolah yang mengajarkan.
Pendidikan karakter dari awal.
Kemudian kita juga bisa memilih.
Pendidikan agama juga dihadirkan di awal. Pilihannya.
Insya Allah ya.
Insya Allah. Dan.
Jangan pernah takut.
Untuk mempelajari ilmu agama karena.
Itu yang akan menguatkan.
kalau sekarang mungkin nggak terlalu ya
Kami dulu kan suka mikir.
Ngapain belajar ilmu agama, mau jadi apa?
Itu mungkin dulu kali.
Tapi kalau sekarang kan mungkin.
Malah banyak ya.
Orang di kalangan kaum urban kan sekarang juga sudah sangat kuat.
Orang ingin masukin anaknya ke pondok pesantren.
Misalnya ingin belajar ilmu agama.
Karena melihat bahwa.
Pada akhirnya kehidupan ini akan terjawab.
Dengan solusi spiritual.
Ketika intelektual sudah menemui batasnya.
Urusan finansial sudah menemui kebutuhannya.
Maka pada akhirnya spiritual itu.
Ya, hendaknya tidak ada dikotomi.
Tapi tetap pendidikan agama menjadi.
Utama dan prioritas.
Untuk anak anak kita.
Maka kadang-kadang suka begini kita tuh ya.
Kalau yang pelajaran umum atau pendidikan umum tuh.
Berapapun harganya kadang kita nggak pernah nawar gitu ya.
Kasih aja yang terbaik gitu. Ya.
Untuk agama kadang mikir-mikir gitu.
Kalau pendidikan agama kan bukan hanya menyelamatkan dia di dunia.
Tapi yang paling penting menyelamatkan dia di akhirat.
Dan sebagai fondasi ya.
Karena sekarang itu kan tantangan dalam kehidupan dunia itu luar biasa ya.
Teknologi itu bisa jadi ancaman juga.
Pisau bermata dua juga buat anak-anak kita gitu.
Kalau kita betul-betul.
Sebenarnya menjadi khawatiran saya juga.
Ahilman sebagai orang tua.
Kita tuh nggak bisa akan membendung itu semua kan.
Tapi bagaimana kemudian kita bisa membentengi supaya oke.
Tantangan itu ada.
Tapi anak anak kita nanti kelak bisa menghadapi itu dengan cara yang baik.
Perangkat yang bisa membenteng itu adalah ilmu agama.
Nah, itu tadi ya.
Kalau kita bikin analogi begini, Mbak.
Bikin analogi ya.
Misalnya kita punya rumah.
Rumah kita tuh di samping sungai.
Yang arusnya deras.
Nah, kita punya anak di rumah.
Pertanyaannya bagaimana caranya?
Agar anak kita itu tidak terbawa arus yang deras itu.
Maka boleh jadi ada tiga pilihan langkahnya.
Kita bilang ke anak kita jangan keluar.
Agar gak ketemu arus deras itu.
Atau yang kedua.
Kita bentengi seisi rumah itu.
Ketika air itu datang.
Karena bentengnya kuat.
Atau yang ketiga.
Ajarkan anak kita berenang.
Agar ketika sederas apa pun air itu datang, dia masih bisa.
Mengarungi sederas apa pun air itu.
Nah, kalau ada tiga pilihan tadi.
Mbak Mila memilih yang mana?
Mungkin saya pilih dua terakhir.
Saya bentengi rumahnya sama ajarin berenang.
Oke, tapi kalau ada dua pilihan terakhir.
Kalau saya memilih untuk yang nomor tiga.
Sekarang mohon maaf, bilang ke anak kita jangan keluar.
Sama kayak sekarang dia megang teknologi gitu.
Nah, jangan megang gadget.
Ketika kita bilang enggak.
Luar biasa.
Walaupun bagi sebagian orang tua ada juga yang bisa ya.
Saya mungkin lemah kali ya keadaannya. Kadang kalau anak udah nangis tuh ya.
Sama, saya juga gitu.
Suka tidak tega Ahilman.
Kadang pembelajaran daring.
Mereka juga harus pakai daring.
Kita udah.
Jangan pakai gadget tapi.
Mau gak mau kan.
Sekolahnya pakai gadget misalnya.
Mau gak mau.
Harus pakai itu.
Yang kedua bentengi misalnya.
Kadang anak kita lebih pintar dibanding kita.
Cari caranya tuh.
Luar biasa gitu.
Nah, maka saya memilih untuk yang ketiga.
Ajarkan anak kita.
Untuk lebih memahami mana yang boleh, mana yang tidak boleh.
Mana yang baik, mana yang buruk.
Dan itu ada fondasinya.
Di ilmu agama.
Itu tadi ya.
Nanti sebesar apa pun mungkin ujian yang akan dihadapi oleh anak-anak.
Kita ada pondasi itu yang selalu membawa dia kembali lagi.
Ke tracknya ya. Betul.
Jadi ingat zaman muda dulu Ahilman.
Maksudnya, oh ternyata.
Sulit ya menjadi orang tua itu.
Karena kalau kita jadi anak kan kita belum ngerasain jadi orang tua. Oh.
Begini nggak boleh, begitu nggak boleh gitu ya.
Tapi ternyata sesulit itu.
Untuk menjadi orang tua.
Kita juga harus berdoa terus ya.
Menjadikan anak kita soleh itu.
Peran orang tua sangat penting.
Setidaknya ada empat yang bisa kita lakukan.
Tumbuh menjadi anak yang soleh.
Satu yang paling utama adalah.
Solehkan diri sebelum solehkan anak.
Didik diri sebelum didik anak.
Maka orang tua harus belajar.
Agar kita punya amunisi lah.
Untuk mendidik anak kita.
Tidak ada anak yang nakal.
Yang ada kita yang tidak sabar.
Mengetahui karakter anak kita.
Tidak ada anak yang bodoh.
Yang ada yang.
Kita tidak mampu memahami apa yang menjadi kelebihan anak kita.
Anak itu titipan dari Allah.
Amanah dari Allah.
Dan tidak mungkin Allah menitipkan sesuatu kepada kita kecuali Allah tahu kita mampu menjalankannya.
Anak yang Allah titipkan kepada kita.
Minimal setiap selesai sholat.
Bacakan doa bagi anak kita.
Lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dan yang keempat,
Cari pendidikan yang baik.
Dan saya suka bilang begini, kalau buat anak namanya bukan biaya.
Kalau biaya dikeluarkan habis.
Tapi kalau investasi dikeluarkan nambah lagi.
Dan balik lagi ke kita.
Maka jangan pernah bilang,
Mahal biaya buat anak.
Boleh jadi itu adalah ujian dari Allah untuk kita untuk meninggikan derajat kita.
Makin banyak yang kita keluarkan dalam konteks pendidikan anak kita.
Akan kembali untuk kita juga.
Apalagi untuk itu tadi ya.
Ilmu agama sebagai fondasi.
Apalagi dididik ilmu agama.
Maka orang tua.
Jangan pernah khawatir dengan rezeki anak kita.
Karena setiap anak membawa.
Saya juga pernah baca salah satu doa yang paling tulus itu.
Juga doa orang tua kepada anak ya.
Insya Allah kan Allah tuh tahu lah.
Bagaimana ketulusan doa orang tua itu ya.
Kalau ada bahasa begini.
Satu orang tua.
Mengurus banyak anak.
Tapi banyak anak belum tentu bisa ngurus satu orang tua.
Karena orang tua berharap anaknya.
Mendapatkan harapan-harapan baik dalam hidup.
Cepat besar, cepat dewasa.
Tambah pintar gitu kan.
Tapi mengapa seorang anak
Karena yang terbayang oleh anaknya beban orang tua itu.
Maka yang dibayangkan adalah.
Kapan sih wafatnya?
Kapan sih selesainya?
Kadang-kadang itu kan.
Duhai para anak.
Tidak ada yang paling sayang sama dirimu kecuali orang tuamu.
Dan sayangnya orang tua kepada anak itu kan.
Tak akan lekang oleh waktu, tak akan lekang oleh masa gitu.
Maka caranya adalah.
Jadilah orang tua yang baik, didik anak kita.
Karena saya percaya orang tua yang baik.
Kelak akan menghadirkan anak yang baik.
Bagaimana caramu memperlakukan anakmu.
Itu akan mengantarkan seperti apa nanti anakmu.
Memperlakukanmu di waktu yang akan datang.
Makanya sekarang kayak kita yang dikasih anak suka.
Suka gitu kan. Ini anak gitu ya misalnya.
Dia yang akan mengurus saya.
Bicara yang baik baik.
Lembut sama anak kita.
Kita berharap nanti juga demikian.
Gak ada yang lagi.
Ngurusin kita maka.
Yang mendapatkan kelembutan hati.
Betul ya, investasi ya.
Ahilman, kita harus jeda dulu.
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu.
Pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Anak Cerminan Orang Tua.
Saya pernah baca ada yang bilang bahwa nanti ada satu kondisi juga.
Ada anak dan orang tua yang saling tarik menarik di akhirat.
Itu seperti apa, bisa digambarkan nggak, Hilman? Iya.
Ketika nanti di akhirat.
Ada satu kondisi di mana semua orang tuh berlarian.
Jadi mereka sibuk dengan dosa yang pernah mereka lakukan.
Orang tua meninggalkan anaknya.
Anak meninggalkan orang tuanya, suami istri meninggalkan pasangannya masing-masing.
Karena mereka sibuk.
Tapi nanti Mbak Mila ada seorang anak.
Yang akan menarik orang tuanya.
Untuk diberikan mahkota bagi dirinya.
Diberikan jubah kebesaran bagi dirinya.
Anak yang seperti apa itu?
Anak yang ahlul Quran.
Anak yang hafal Al-Quran, anak yang dekat dengan Al-Quran.
Al-Quran yang dihafal oleh anaknya.
Anak itu akan menarik orang tuanya.
Untuk masuk ke dalam surga.
Dan menggunakan mahkota kebesaran.
Jadi orang tua.
Kita mendidik anak kita menjadi anak yang soleh.
Ya kejadian lah gitu ya.
Ada teman kami yang.
Ah, luar biasa pokoknya kaya gitu ya.
Kena serangan jantung.
Dihubungin keluarganya.
Maka yang pertama ditelepon adalah saya.
Saya teleponlah akhirnya.
Keluarganya, saya telepon istrinya.
Suami bunda meninggal.
Yang namanya meninggal Allah yang tahu kan.
Udah, saya ke rumah ya.
Saya ke rumah.
Coba telepon, gak tahu Ustaz.
Ada suara berdering handphone di atas kamar.
Saya menuju kamarnya, saya buka kamarnya.
Ketika dibuka kamarnya.
Ketok nggak buka-buka sampai akhirnya dibuka.
Di dalam kamar dia sedang bersama dengan teman perempuannya.
Anak yang kedua sedang bermain di luar.
Anak ketiga perempuan masih SD lah gitu, kecil.
Nah, detik detik di akhir ketika kita mau.
Kalau kita wafat, maunya yang nyolatin kita siapa?
Imamnya adalah anak-anak kita, apalagi laki-laki kan.
Tapi ketika ditanya.
Saya nggak tahu jualan cincin aja gimana.
Jangankan sholat jenazah.
Sholat lima waktu pun saya nggak pernah, Ustaz.
Tiba-tiba kayak nggak ada artinya ya.
Seperti tidak ada harga dan artinya.
Sudah kita bawa ke kubur.
Sebelum dikuburkan kan biasa.
Diazankan ya, dihadapkan ke kiblat.
Arah kiblat diazankan.
Agar si almarhum itu senang.
Tapi kembali jawaban anak itu membuat saya menjadi.
Ustaz, saya takut salah azannya.
Selesai dikuburkan, kita bikin acara 3 hari, di hari ketiga kita baca Quran.
Kita pengen di hari ketiga tuh ada di antara anaknya yang baca Quran.
Biar koleganya bangga, senang gitu.
Tapi jawabannya sama.
Ustaz, jangankan baca Quran.
Saya berpikir bahwa.
Apa yang kita cari dalam hidup.
Kita banting tulang untuk mencari A, mencari B, mencari C.
Tapi pada akhirnya tidak ada harga sama sekali.
Karena saat kembali kepada Allah tidak ada satupun di antara anak kita.
Yang bisa mengantarkan kebaikan untuk kita.
Boleh jadi orang tuanya terlalu sibuk dengan urusan dunia.
Sehingga tak ada waktu.
Untuk memastikan anak-anak.
Mendapatkan kebaikan dalam hidupnya.
Ini cerita sangat apa ya, sangat menyentuh ya.
Tapi di sisi lain jadi.
Ibroh yang luar biasa. Ya. Ahilman.
Mudah-mudahan ya kita ini dikuatkan Allah, dimudahkan dalam mendidik anak-anak.
Punya tabungan, tabungan ilmu yang nanti juga jadi amal jariah kita ya.
Itu kan harapan kita sebenarnya.
Maka orang tua.
Sesibuk apa pun Anda.
Pastikan Anda punya waktu lah.
Untuk menemani anak kita.
Terutama ayah ya.
Memang ayah itu.
Kewajibannya luar biasa.
Percakapan dalam Al-Quran antara ayah dengan anak dan ibu dengan anak.
Ternyata lebih banyak antara ayah dengan anak.
Ini menunjukkan bahwa.
Anak kita akan menjadi seperti apa ke depan, faktor ayah menjadi penting.
Ibu juga mendukung.
Suksesnya anak kita.
Mudah-mudahan orang tua semua bisa belajar ya, termasuk saya, Mbak Bila juga.
Jadi belajar banyak insya Allah.
Ternyata jadi orang tua itu belajarnya pun juga sampai akhir hayat.
Nggak ada ya istilahnya.
Oh, saya orang tua lama nih, saya orang tua baru, ilmunya belum tentu juga ya.
Lain, beda cerita.
Jadi ilmunya juga kita harus.
Cari terus ya.
Di luar sana saya juga.
Harapan, motivasinya ya dari Ahilman supaya kita tuh.
Namanya orang tua kan.
Pernah ya namanya.
Capek ngedidik anak.
Mungkin juga nggak sabar gitu ya.
Apa yang harus kita tanamkan dalam diri?
Supaya kita senantiasa.
Ketika misalnya kita lengah atau kita mungkin misalnya capek.
Terus ingat bahwa oke.
Kita nggak boleh seperti ini. Iya.
Iya, anak itu amanah dari Allah.
Titipan dari Allah, maka sabar membersamainya.
Saat kita punya kesabaran untuk membersamainya, maka Allah pun juga akan bersamai kekuatan untuk kita.
Allah tidak mungkin menitipkan sesuatu kepada kita.
Kecuali Allah tahu.
Hati dan pundak kita kuat untuk menerima.
Maka jaga anak-anak kita.
Doakan, syukuri keberadaannya.
Dan hadirkan pendidikan yang baik untuk anak kita.
Diri kita sebagai orang tua.
Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Jazakallah khair. Sama-sama.
Dan dimudahkan Allah dalam mendidik anak-anak kita.
Amin ya rabbal alamin.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga tadi apa yang kita bahas.
Kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.